Nama gue Erik.
Keberadaan makhluk astral sering kali dikaitkan dengan hal-hal mistis.
Kepercayaan yang berkembang di tengah masyarakat.
Membuat berbagai fenomena supranatural sebagai hal yang dihindari.
Namun sekarang berbalik.
Perkembangan teknologi membuat fenomena ini justru dikejar.
Bermodalkan perlengkapan berbasis teknologi.
Para pemburu hantu nekat mencari bahkan berkomunikasi dengan yang tak kasat mata.
Seperti komunitas Ghost Strangers Indonesia.
Setelah terbentuk pada awal tahun 2020 lalu.
Mereka rutin melakukan hunting keliling berbagai tempat yang dianggap angker di Indonesia.
Mulai dari kita suka nonton film.
Horor sebenarnya.
Sampai kenapa kita nggak coba sesuatu yang berbeda?
Kalau di Indonesia ini kan identik sama yang namanya dunia mistisnya ya.
Dunia mistisnya ini ya orang kesurupan, indigo gitu loh.
Nah, kita coba pakai pendekatan yang sebenarnya udah banyak tapi di luar Indonesia.
Kalau di London, di Amerika itu ini adalah hal biasa gitu loh.
Nah, gimana kalau kita masukin cara yang di luar
Sana ke Indonesia.
Dan jadi satu-satunya tim pemburu hantu yang menggunakan teknologi dibanding ya supernatural mistis-mistisan.
Alat yang mereka gunakan pun beragam.
Mulai dari beragam kamera foto dan video.
Lalu ada juga ghost detector yang merupakan electromagnetic field tester.
Fungsinya adalah untuk mencari gelombang atau signal elektromagnetik.
Seperti yang digunakan untuk mendeteksi.
Lalu ada juga ghost trap sensor.
Motion detector yang memancarkan sinar inframerah yang bisa mendeteksi gerakan sekecil apa pun.
Ada juga thermal kamera untuk menangkap energi panas atau dingin tubuh.
Dan yang terakhir adalah spirit box.
Prinsip kerjanya adalah radio lama yang bisa menangkap berbagai macam frekuensi seperti AM, FM, FW, dan juga MW.
Benda ini mereka gunakan sebagai medium untuk berkomunikasi.
Mereka mengklaim sebagai satu-satunya komunitas berburu hantu berteknologi di Indonesia.
Untuk membuktikan kebenaran alat-alat tersebut,
Kami mendatangi salah satu pabrik konveksi terbengkalai di wilayah Tangerang, Banten.
tangerang b scream
Mendengar nama saya dipanggil.
Sontak membuat bulu kuduk saya dan juga rekan jurnalis Lastonga Pebro bergidik seketika.
Namun kami masih ingin memvalidasi fenomena berburu hantu dengan teknologi ini dari kacamata fisikawan.
Benarkah fenomena supranatural dan teknologi dapat dijelaskan secara sains? Kita dari kacamata sains ya, kita harus berpijak pada prinsip-prinsip sains. Jadi ada semacam SOP di sains itu, ada suatu prinsip yang
Kalau dilanggar ya dikatakan sudah bukan sains lagi gitu. Nah, yang pertama di sains itu adalah semua eksperimen itu harus bisa diulang. Oke. Kemudian kalau kita membuat pertama proposal ya, definisi misalnya definisi hantu, kita harus definisikan dulu secara jelas, secara tegas, berdasarkan, nah ini berdasarkan, harus berdasarkan definisi itu, apa-apa yang sudah diketahui, apa-apa yang sudah dibuktikan secara sains sebelumnya.
Jadi kalau kita punya bukti yang apa istilahnya strict, buktinya ini apa tegas, nah baru kita bisa masuk ke science. Kalau kita menyambungkan science dengan nowadays.
Teknologi, lalu bertemu dengan apa ya, kita bisa katakan ini something like folklore gitu ya, mistis.
Dan semua hal yang menjadi kepercayaan masyarakat dan akhirnya terbentuk menjadi stigma.
Oh iya, hantu tuh bentuknya begitu, setan kayak gitu.
Eh, ini ada teknologi loh, kita bisa ngedetect.
Apa yang Prof pikirkan tentang itu?
Saya kira gini ya, mungkin kita akan masuk ke dalam satu bidang yang baru gitu ya, satu bidang penelitian yang baru kalau menurut saya.
Apa yang harus dijaga di fisikawan, terutama fisikawan teori, yaitu semacam bukan hayalan, tapi semacam kreativitas gitu.
Kreativitas itu maksudnya dia selalu berpikir sesuatu behind dari yang sudah ada gitu.
Nah, itu fisikawan teori itu harus mikir itu.
Dan itu kadang-kadang bisa saja ke arah sana. Cuma fisikawan-fisikawan dan ilmuwan atau saintis ini harus memutuskan.
Apakah bijak masuk ke sana?
Keterkaitan antara hantu dan teknologi dapat ditelusuri sejak abad ke-19, tepatnya pada tahun 1860-an.
Banyak fotografer yang bereksperimen dengan gambar stereoskopik dan pencahayaan ganda yang sering dikaitkan dengan penampakan.
Di tahun tersebut, seorang fotografer amatir Amerika bernama William Mumler.
Dikatakan menjadi yang pertama yang menangkap hantu di dalam sebuah.

Bahkan dalam dekade yang sama, universitas bergengsi seperti Cambridge dan juga Oxford.
Membentuk sebuah klub untuk mencari bukti keberadaan mereka yang tak kasat mata.
Di Indonesia sendiri, kepercayaan tentang hantu sudah ada sejak zaman dahulu kala.
Kultur kepercayaan akan mitologi melekat pada akar dan budaya.
Terutama yang disorot tentu adalah fungsi sosialnya apa. Tadi kan dikatakan nggak.
Itu kan punya fungsi sosial ya. Mungkin itu sarana untuk membangun solidaritas, memperkokoh.
Hubungan, kemasyarakatan, bagian dari sosialisasi, adaptasi dengan lingkungan, bagian juga dari apa.
Namanya wujud pelaksanaan dari ya katakanlah kearifan lokal atau apa pun namanya ya, bagaimana.
Orang harus bersahabat dengan siapa pun, termasuk dengan makhluk-makhluk yang tidak kelihatan, dengan alam.
Kan seperti itu. Jadi kalau dari kajian budaya ya itu sah-sah saja. Terlepas dari berbagai
Penjelasan tadi, fenomena mistis masih menjadi primadona. Sekalipun di tengah majunya peradaban.
Zaman dan teknologi seperti sekarang ini. Walaupun secara keilmuan belum bisa diverifikasi melalui
Eksperimen yang terukur, namun secara kepercayaan dan budaya, mereka tetap ada di sekitar kita. Ada. Aziza.
Hanum, Lastonga Pebro, Tangerang, Banten.